Bibae, segera di RCTI. Pencuri tidak akan.
Selain rasa malu dan rasa dengki. Kau lagi. Kau selalu saja mengganggu urusanku. Selama Nyai mencampuri urusan orang lain, aku akan terus ikut campur.
Menyerahlah! Kalau tidak kami akan habisi mereka berdua.
Allah, tolong berikan kekuatan untuk Paman Aman dan juga Paman Amin.
Kita coba kekuatan kita.
Siapa tahu kita kembali lagi kekuatannya.
Akhirnya kita jadi punya kekuatan Ki Aman.
Raden ya.
Ayo kita pergi dari sini.
Hidup Yamin, hidup Yamin, hidup Yamin.
Astagfirullahaladzim.
Guru.
Berikan kitab Brajamusti itu padaku.
Baru kalian akan aku biarkan kembali ke istana.
Aku tidak akan memberikan kitab Brajamusti ini kepada kalian.
Kupastikan.
Kalian akan mati.
Syekh Guru terluka.
Dan musuh masih begitu kuat.

Allah itu semua.
Cukup untuk semua. Berkat bantuan Raden, sawah-sawah yang rusak dan panennya sedikit sekarang menjadi.
Berlimpah. Paman, itu bukanlah kehebatanku. Berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena itu semua semata-mata karena izinnya. Paman, maka jangan lupalah untuk beribadah kepada Allah.
Sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya, Raden. Iya, Raden. Kalau begitu kami mohon.
Pamit. Ya, Raden. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Raden Kian Santang memang benar-benar hebat.
Iya. Selain itu, Raden juga rendah hati. Raden memang pantas sebagai putra mahkota. Saya setuju. Ilmu Raden.
Dan orangnya juga baik. Benar, Raden Kian Santang pantas menjadi putra mahkota. Kalau
Kelak ia menjadi raja, ia pasti adil dan rakyat pasti sejahtera. Iya, betul itu. Empat pendekar.
Memperebutkan satu kitab sakti. Kitab sakti itu hanya akan datang pada orang yang berhak untuk mendapatkannya.
Dan bagi para pencuri, tidak akan mendapatkan apa-apa.
Selain rasa malu dan rasa dengki.
Kau lagi. Kau selalu saja mengganggu urusanku.
Selama Nyai mencampuri urusan orang lain, aku akan terus ikut.
Rupanya kau mencari mati juga ya? Hah? Aku tidak pernah minta mati. Tapi jika kau memintanya, aku bisa memberikan.
Amin atuh. Gimana kalau Raden nyari atuh?
Biarin aja tuh Raden mah nyari mah. Penting mah perut aku lapar ini perut.
Udah teriak-teriak gitu. Lapar jeung haus nih.
Kebetulan, amin. Ada apa? Ada pohon kelapa. Coba dengan haus. Airnya pastinya manis.
Bener kiaman atuh.
Kamu teh jangan ngagas atuh. Udah ditekan.
Terima kasih Kisanak. Berkat bantuan Kisanak, kami berdua selamat. Dan sejujurnya, kami
Kewalahan melawan mereka, Kisanak. Ya, aku tahu. Aku sudah memperhatikannya dari atas pohon.
Sejak kalian membagi dua kitab Raja Musti itu. Itu sebabnya aku mengetahui bahwa mereka.
Berniat untuk mencuri kitab itu dari kalian. Tapi jangan khawatir. Aku tidak tertarik dalam.
Perebutan kitab itu. Baik, Kisanak. Dan sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Kami akan segera pulang.
Ke istana Pajajaran. Jika kitab ini masih di luar istana, akan sangat berbahaya, Kisanak.
Raden, sebenarnya siapa nama Kisana? Agar tidak silap mata di kemudian hari.
Apabila kita bertemu kembali. Namaku Sancang Lodaya.
Mudah-mudahan kita bisa bertemu kembali. Amin.
Aneh. Rasanya aku pernah mendengar nama itu.